sehat hari ini pak gaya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

di surah yang ke satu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

Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya, pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam episode Keutamaan Sholat Duha.
Pak Kiai, kita lanjutkan.
Ini langsung ke intinya.
Sebenarnya kalau kita bicara sholat duha.
Apa sih dasyatnya?
Ketika kita melaksanakan sholat duha.
Sholat duha itu dahsyatnya bisa mengumpulkan pahala.
Dari begitu banyak amalan ibadah. Jadi Rasulullah di dalam hadis itu bersabda, kata Nabi.
Setiap persendian tubuh manusia itu memiliki kesempatan untuk mendapatkan pahala. Misalnya gini, saya sholat.
Ada sendi saya yang di jari ini kan. Dia dapat pahala. Dari mana? Saya tasyahud, saya megang ini, itu dapat pahala.
Gitu loh. Dengkul saya, lutut saya ini dapat pahala kan? Menekuk ketika duduk misalnya. Kemudian pinggang saya.
Itu dapat pahala kan ketika saya ruku. Nah, ini kata Rasulullah, semua persendian manusia ketika dia melakukan.
Ibadah, maka pahalanya itu diperinci sama Allah loh. Matanya yang membaca misalnya Quran, dia lagi baca Quran.
Mata dapat nih. Tapi ketika membalikkan mushaf kertasnya, itu pakai gerakan tangan. Tangan dapat.
Karena saya posisinya duduk begini, saya begini. Ini dapat semua, kata Rasulullah. Betapa dahsyatnya ada.
Berapa ratus persendian dalam tubuh kita yang sambung menyambung menggerakkan untuk taat kepada.
Allah. Kata Rasulullah, dan itu bisa diwakili. Ya, dari segi sekian banyaknya pahala, potensi pahala.
Yang didapat oleh setiap persendian manusia itu bisa disederhanakan.
Aktivitasnya dengan melakukan sholat duha. Masya Allah ya. Jadi sholat duha itu gabungan.
Pahalanya dari semua pahala yang dilakukan oleh setiap persendian kita. Dan waktu ini, bicara waktu, Pak Kiai.
Ada afdolnya? Ya, waktunya tidak ada yang afdol atau tidak afdol secara umum setelah waktu syuruk.
Katakanlah satu jam setelah 1,5 jam atau katakan kalau sekarang misalnya subuh itu setengah.
Kita mulailah sholat duha itu 6.30. Nah, jadi kalau pedoman waktu afdolnya itu sama dengan.
Sholat Hari Raya Idul Fitri dan Hari Raya Idul Adha sampai nanti kira-kira 1 jam lah menjelang azan.
Zuhur. Itu masih bisa dilakukan yang namanya sholat duha. Yang menarik tadi sempat disampaikan.
Sholat Id begitu. Biasanya kan ada, misalnya kita sudah rutin, merutinkan sholat duha. Bagaimana
Baiknya Pak Kiai? Apakah sholat duha dulu di rumah baru sholat Id atau hukumnya seperti apa?
Kalau dia biasa mengerjakan itu, yang terbaik adalah dia sholat Id terlebih dahulu.
Baru kemudian dia melakukan sholat duha. Oh iya, oke, baik. Nah, bicara soal rakaat ini juga penting.
Ternyata ada keutamaannya ya. Iya. Yang paling dikatakan oleh Nabi itu minimal.
Itu 2 rokaat. Yang rata-rata itu 4 rokaat, 8 rokaat.
Batasan yang terbanyak yang pernah dilakukan itu adalah 12. 12, betul.
Jadi di sini tidak boleh panjang-panjang. Surah yang dibaca juga tidak panjang-panjang loh waktu sholat duha.
Dia baca wadduha, alam nashrah misalnya, alhakumut takathur. Itu bukan surah yang panjang.
Karena tugas siang hari itu adalah bekerja. Jangan kemudian nanti pulang tidak dapat uang, bilang sama istrinya.
Saya tadi sholat duha panjang. Nah, itu kan apologi yang tidak dibenarkan juga oleh agama.
Jadi.
Rokaatnya seperti itu, kemudian bacaannya juga pendek-pendek, afdolnya dilakukan sendiri-sendiri.
Tidak dilakukan secara berjamaah. Itu adalah tata cara sholat duha.
Oke, baik. Nah, seperti biasa kita juga mendapatkan pertanyaan dari netizen. Kita akan simak bersama. Mari.
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
kiai saya mohon izin bertanya
Warahmatullahi wabarakatuh.

Apakah boleh melaksanakan sholat duha secara berjamaah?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
terima kasih assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, itu tadi sempat kita bahas juga ya Pak Kiai, tadi juga sudah sampaikan.
Kalau bicara tentang amaliyah sholat duha boleh tidak dilakukan secara berjamaah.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
Sebagaimana sholat tahajud itu di Mekah dilakukan secara berjamaah.
Sekalipun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu tidak membiasakan sholat duha secara berjamaah.
Sebagaimana juga sholat tahajud malam kan.
Dibiasa oleh Nabi dilakukan sendiri atau minimal dengan pasangannya, dengan istrinya.
Atau Nabi pernah sholat malam ada Sayyidina Ibni Abbas, karena itu adalah ponakan dari.
Itu adalah sepupu Rasulullah, kemudian juga itu adalah bagian dari keponakan salah seorang istri Nabi.
Jadi kalau dikatakan boleh, ya boleh.
Sebagaimana saya sholat berjamaah ketiga tahajud.
Sebagaimana saya sholat taraweh, itu boleh dilakukan sendiri-sendiri dan berjamaah.
Hanya saja pada sholat duha itu kondisinya yang berbeda beda.
Kalau kata guru saya dulu, kalau orang seperti kamu Faiz, ya sholat duhanya sendiri.
Tapi kalau ingin melakukan pendidikan.
Misalnya anak SD yang mereka boleh jadi kalau sholat sendiri-sendiri, misalnya tumakninahnya hilang.
Cepat-cepat ingin kurang fokus, maka dilakukanlah secara berjamaah.
Hal-hal yang seperti ini para pemirsa itu tidak perlu kita perdebatkan secara panjang lebar.
Dan juga tidak perlu mengatakan karena Nabi tidak pernah sholat duha secara berjamaah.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
Karena boleh jadi di masa Rasulullah tidak ada kebutuhan untuk melakukan.

baik pak kiai kita akan lanjutkan ke segmen berikutnya
pemirsa jangan kemana mana gapai kemuliaan akan kembali sesaat lagi
Diberi kecukupan, bukan diberi uang. Jadi jangan menafsirkan hadis, jangan menentukan arti.
Baik di dunia. Ditanya, apa yang baik-baik? Mobil mewah, rumah, gaji yang besar. Nanti begitu suaminya bergaji besar, nikah lagi, diamandemen doanya. Itu menunjukkan dia akan mengatakan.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
Hidup susah tapi gak nyakitin hati.
Menunjukkan bahwa hasanah itu.
Kita serahkan kepada Allah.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
Saya punya keyakinan bahwa itu yang terbaik.
Nah, orang sholat duha itu diberi rasa cukup.
Cukup itu kan relatif. Relatif.
Relatif. Ada orang yang hidupnya.
Itu tidak pernah merasa cukup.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
Dalam kehidupan yang mungkin.
Kita katakan itu di bawah.
Dari pandangan itu. Oleh karena itu. Berkekurangan?
Guru saya ketika dulu.
Mengajarkan sholat duha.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
Sholat duha, kamu akan.
Memetik hasil dari sholat duha itu.
Kalau kamu punya.
Perasaan di dalam hatimu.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
Itu adalah hidup yang.
Diimpikan oleh banyak orang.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
Sekarang lihatnya ke atas ya Pak Kiai ya.
Pengen ini, pengen itu gitu.
Begitulah manusia. Jadi itu adalah.
Hikmah dari puncak prestasi.
Kita ketika sholat duha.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
Masya Allah, ini dahsyat sekali loh pembahasannya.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
Tapi sayang sekali kita sudah sampai.
Penghujung program, pemirsa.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
Bisa menjadi bekal untuk kita untuk menjalani.
Hidup yang lebih baik lagi. Amin ya rabbal alamin.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz.
Undur diri. Insya Allah kita akan.
Berjumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.